Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menyebut satu dari 15 telepon genggam atau handphone yang
Diperiksa adalah milik mantan Kadiv Propam Polri, Ferdy Sambo. Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan
Damanik pada Selasa pagi mengatakan bahwa pemeriksaan 15 telepon genggam merupakan
Bagian dari upaya Komnas HAM mengumpulkan dan memperdalam informasi terkait peristiwa tewasnya.
Brigadir Yosua. Walau tidak merinci lebih jauh, Taufan Damanik mengatakan bahwa semua pihak yang
Terduga dalam perkara kematian Yosua merupakan pemilik dari 15 telepon genggam tersebut.
Pemeriksaan ke-15 handphone dinilai penting untuk mengonfirmasi keterangan yang sebelumnya sudah.
Dikumpulkan pihak Komnas HAM seperti melakukan sinkronisasi informasi data dokumen FOTC, video,
Rekam digital percakapan hingga nomor kontak. Pihak Komnas HAM juga mengaku dari fakta yang terus
Dikumpulkan, bisa saja ada tambahan handphone yang akan ikut diperiksa.
Komunikasi mereka.
Seperti saya katakan tempo hari kan akan kesulitan kalau hanya mengandalkan keterangan.
Dari orang per orang. Ya. Dia dibantu oleh CCTV yang sekarang sedang dicari, juga alat komunikasi itu.
Juga menjadi data pendukung untuk memperterang, memperjelas masalahnya. 11 handphone tersebut apakah salah satunya milik Bharada E ataupun juga Ferdy Sambo? Bagian dari itulah.
satunya milik barangkali ini yang terjadi di kepala komnas ham